Masih dari Jawa Timur, warga Dusun Semampir, Desa Sidorejo, Kecamatan Krian, Sidoarjo.
Dihibur pertunjukan layar tancap pada Minggu malam.
Namun nonton bareng layar tancap ini adalah cara perangkat desa setempat.
Untuk mengkampanyekan pentingnya protokol kesehatan di masa pandemi saat ini kepada warga.
Khususnya kepada warga yang kesulitan mendapat informasi tentang bahaya COVID-19.
Seperti tak memiliki televisi.
Gini Mas, tidak semua warga Dusun Semampir itu memiliki fasilitas televisi yang baik.
Karena banyak warga kita juga tidak memiliki TV yang begitu bagus sinyalnya.
Dari situ kami berinisiatif untuk menjalankan protokol kesehatan ini perlu sosialisasi secara masif.
Agar kampung kita bisa terhindar dari COVID-19.
Tak seluruh warga di dusun ini mengikuti nonton bareng layar tancap.
Perangkat desa hanya membatasi 30 orang warga dengan mewajibkan memakai masker.
Mencuci tangan, dan diperiksa suhu tubuhnya.
Rencananya nonton bareng layar tancap ini akan digelar bergantian setiap RT.
Tim Liputan, CNN Indonesia.